Sementara itu keputusan Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra menjadi pengacara bagi Jokowi Ma'ruf.
Tidak secara otomatis membuat partai itu mendukung paslon nomor urut 1.
Sekretaris Jenderal Partai Bulan Bintang Afrian Syah Nur menyatakan.
Sikap ketua umumnya adalah langkah profesional sebagai seorang pengacara.
Yusril tidak pernah meminta izin kepada partai.
Namun ia mengaku pernah dimintai pendapat soal tawaran yang diajukan Erick Thohir untuk menjadi pengacara Jokowi Ma'ruf.
Menurut Afriansyah, sikap resmi partai baru akan ditentukan dalam rapat kerja nasional PBB pada awal Desember mendatang. Sampai saat ini Partai Bulan Bintang belum memutuskan untuk ke Pak Jokowi atau ke Pak Prabowo, karena cuma ada dua pasang ya kan. Yang jelas keputusan Pak Yusril secara pribadi, bukan secara institusi partai atau yang melekat sebagai ketua umum. Dan beliau memang
Sebagai profesional pengacara diminta oleh Pak Erick Thohir.
Langsung oleh Pak Jokowi yang hari ini juga sudah dipertegas Pak Jokowi bahwa beliau yang meminta.
Ya, kita menghargai itu.
Jadi kepada siapa pun Pak Yusril, kita tidak punya hak untuk melarang beliau sebagai pengacara profesional.
Artinya ketika seorang pasien datang untuk minta diobati,
Dan sebagai seorang dokter beliau tidak bisa menolak. Ya kan?
Jadi intinya seperti itu.
Nah, selama ini memang.
Pihak dari Prabowo juga tidak pernah komunikasi dengan kita.
Bahkan untuk berhubungan untuk kita menghubungi mereka pun tidak ada jawaban.